Saksian pegawai Kementerian Pertanian mengungkap SYL juga umroh ke Mekah dan dibiayai Kementan.
Biaya umroh SYL ini mencapai 1,35 miliar rupiah yang tidak semuanya masuk dalam anggaran Kementan.
Apakah rombongan menteri ini ya sekjen juga ikut?
Menteri dan keluarganya ikut?
Semuanya dicatat, diserahkan ke kejaksaan.
Sekarang berapa banyak masih ingat saudara?
Ada dua travel, yang satu maktur, yang satu apa saya lupa.
Maktur itu sekitar 1,3 setengah kalau ya.
Apakah waktu kunjungan ke Arab itu sudah sekalian dengan mereka umroh atau bagaimana?